Kita beralih ke informasi lain yang juga tidak kalah menarik. Stadion Utama Gelora Bung Karno dipastikan dapat digunakan untuk laga persahabatan antara Timnas dan Islandia 14 Januari 2000.
Dilansir laman detik.com bahwa kepastian ini disampaikan Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadi Mulyono pada Selasa siang.
Basuki Hadimuljono juga mengatakan Stadion Utama GBK telah dapat digunakan karena proses renovasinya akan selesai sebelum pergantian tahun.
Stadion utama GBK akan berkapasitas 76.000 kursi dengan menggunakan kursi baru yang memenuhi standar aksesibilitas evakuasi.
Selain itu, Stadion Kebanggaan Republik Indonesia ini telah menggunakan peralatan dan perlengkapan lebih modern.
Di antaranya adalah pencahayaan yang lebih kuat.
Tiga kali lipat dari sebelumnya.